Melalui situs resminya, Lembaga Tes Masuk Perguruan Tinggi atau LTMPT.
Merilis daftar 1.000 sekolah menengah atas swasta dan negeri terbaik di Indonesia.
Ketua Lembaga Tes Masuk Perguruan Tinggi Muhammad Nasih mengatakan.
Urutan tersebut disusun berdasarkan rata-rata nilai tes potensi skolastik ujian tulis berbasis komputer.
Atau TPS UTBK 2019.
Data urutan sekolah terbaik tahun 2021 masih belum dirilis karena sedang dalam proses pengolahan. Jadi.
Sekolah itu ya menggunakan nilai rata-rata UTBK termasuk faktor-faktor yang lainnya. Oleh karena itu kita merasa bahwa ini menjadi faktor yang penting agar masyarakat tahu, paling enggak para guru-gurunya tahu, dan kemudian nanti meningkatkan kemampuan dari para siswanya, terutama ketika mereka.
Harus menghadapi UTBK. Rerata nilai TPS dihitung berdasarkan kemampuan subtes kuantitatif.
Memahami bacaan dan menulis, penalaran umum, dan pengetahuan pemahaman umum.
Lembaga Tes Masuk Perguruan Tinggi atau LTMPT merilis urutan SMA terbaik se-Indonesia.
Termasuk SMA berdasarkan nilai TPS UTBK.
2020. Dari rilisan tersebut, beberapa nama sekolah memang sudah dikenal sebagai sekolah terbaik tingkat nasional.
Nah, bagaimana mereka mempertahankan prestasi atau gelar tersebut?
Padahal selama pandemi proses belajar mengajar berlangsung secara jarak jauh.
Urutan nomor 1 SMA terbaik di Indonesia ialah SMA Negeri Unggulan MH Thamrin Cipayung, Jakarta Timur.
Rata-rata nilai TPS-nya ialah
Sekolah ini dirancang.
Khusus berbasis penguatan mata pelajaran sains dan sudah 4 kali menjadi SMA negeri terbaik di Indonesia.
Kehususannya di bidang hard science, membuat sekolah ini diberi julukan School of Science Olympiad.
Apalagi para siswanya selalu berhasil menyabet gelar juara di berbagai olimpiade sains.
Kepala Sekolah SMA Negeri Unggulan MH Thamrin Jakarta, Warnoto, mengatakan selama masa pandemi, para siswa memang tidak lagi berada di

Selama pandemi, proses pembelajaran berlangsung jarak jauh.
Warnoto menegaskan tidak ada perbedaan kurikulum belajar sebelum dan selama masa pandemi. Yang membedakan hanyalah metodenya, yaitu secara virtual.
Pihak sekolah selalu bekerja sama dengan para orang tua untuk evaluasi apabila terjadi kendala pembelajaran jarak jauh.
Agar bisa segera diatasi dan tidak mengganggu proses pemahaman para siswa.
Seluruh Bapak dan Ibu guru membuat persiapan pembelajaran.
Didesain sedemikian rupa agar menarik dan bermakna bagi anak-anak kita secara virtual.
Jadi ketika guru membahas sebuah konsep materi tertentu.
Sesungguhnya sama ketika guru mengajar tatap muka, hanya anak mengikuti secara virtual itu.
Ketika guru menjelaskan tentang materi tertentu, harus menulis dan lain sebagainya.
Guru akan menulis itu tetapi di
Device yang mereka miliki.
Jadi seolah-olah bahwa anak itu mengikuti pelajaran persis ketika guru menjelaskan di depan kelas.
Urutan kedua sekolah lanjutan tingkat atas terbaik di Indonesia ialah Madrasah Aliyah Negeri Insan Cendekia Serpong.
Tangerang Selatan dengan rata nilai TPS
Setiap tahun, berbagai olimpiade dan perlombaan sains berhasil dimenangkan siswa Aliyah ini.
Di antaranya memperoleh medali emas kompetisi sains madrasah bidang biologi tingkat nasional tahun 2009.
Dan medali emas Olimpiade Sains Nasional OSN bidang biologi, informatika, dan kimia tingkat nasional.
Tidak ada kurikulum yang dikurang atau ditambah selama masa pandemi.
Proses pembelajaran madrasah ini menggunakan aplikasi dari Kementerian Agama yang disebut e-learning Madrasah.
Sehingga aplikasi ini sangat membantu dalam proses pembelajaran jarak jauh.
kami tidak terlalu banyak pelajaran tapi kami juga sangat berharga untuk memperoleh alasan ini
kami tidak terkendala apapun kecuali jaringan
Artinya siswa terkendala jaringan.
Tapi secara umum proses pembelajaran di MAN Insan Cendekia Serpong berjalan sangat baik.
Dengan aplikasi yang sudah disiapkan oleh Kementerian Agama.
LPMTN merilis daftar sekolah lanjutan menengah atas terbaik di Indonesia.
Baik negeri, swasta, maupun madrasah tersebut.
Juga untuk membantu para rektor universitas untuk menggunakan indeks sekolah.
Sebagai bahan pertimbangan untuk menerima calon mahasiswa.
Khususnya lewat jalur SNMPTN. Puti Fanfudi, Imam Muhairib, Jakarta.